Timnas sepak bola Indonesia akan menjalani laga melawan Korea Utara di Asian Games 2022 sore ini.
Duel ini menentukan nasib Indonesia di ajang ini.
Garuda Muda menghadapi tantangan berat saat menghadapi Korea Utara saat ini menjadi juara Grup F.
Korea Utara belum terkalahkan usai menang atas Taiwan dan Kyrgyzstan.
Indonesia mengusung misi lolos ke 16 besar dengan meraih kemenangan pada laga yang digelar pukul 15 waktu Indonesia Barat nanti.
Sementara hasil imbang melawan Korut juga masih membuka peluang lolos dengan predikat tim peringkat 3 terbaik.
Saat ini Indonesia bertengger di posisi 2, mengumpulkan 3 poin hasil dari sekali kemenangan atas Kyrgyzstan.
Indonesia unggul selisih 1 gol dari Taiwan yang berada di posisi 3.
Taiwan lebih diunggulkan karena akan menghadapi Kyrgyzstan yang menjadi juru kunci grup F.
Sedangkan Indonesia harus menang saat menghadapi Korea Utara jika ingin mengunci tiket ke 16 besar.